Untuk beliau di Jombang.
Hari ini belum, karena pasti sama-sama lagi sibuk.
Dan beliau pulang hari Senin kemarin ke Jombang.
Sudah, jadi saya tadi silaturahmi dengan Ketua Majelis Syuro PKS.
Bapak Habib Salim Segaf Al Jufri.
Ketua PKB juga sedang tidak berada di Jakarta.
Maka kami nggak mungkin berkeliling banyak.
Jadi harus langsung segera pulang ke rumah.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV dan media streaming lainnya.